Apa sih yang lo rasain perbedaannya dengan sebelumnya?
Kontestasi yang sebelumnya di 2019 dengan 2024?
Bahkan ini gue ngobrol dengan pengawas yang di lapangan gitu ya.
Mereka resmi dari bagian dari Bawaslu.
Gak apa-apa ya, kalau mau di-share-share kan biar kita tahu aja.
Pas gue belusukan kok gue nggak pernah criss cross sama caleg lain atau tim ses lain gitu.
Dari 100 kali gue belusukan nih selama kampanye ini kayak cuma criss cross dua kali.
Sekali sama caleg, sekali sama tim ses.
Setiap kali gue mau belusukan, gue tuh kirim surat.
Jadi oh hari ini caleg Golkar namanya Rian turun di RW sekian, RT sekian Jatinegara.
Wajib memberitahukan sebelumnya ke Polres.
Nanti Polres koordinasi sama Bawaslu sama semuanya.
Pak, itu yang lain belum pada turun.
Kalau bapak-bapak kan lebih enak kan approachingnya.
Tahun ini, periode ini, apa tahun periode yang lalu?
Dalam konteks pileg ya.
Gue ngutip aja riset dari Burhanuddin Muhtadi.
Jadi dia bikin exit poll kalau nggak salah.
Dari tiga orang mengatakan politik uang itu wajar.
Apakah itu karena masa kampanye lebih pendek? Ya.
Atau apa, gue nggak tahu.
Tapi yang gue lihat dan terverifikasi dari paling nggak satu report ya Burhanuddin Muhtadi.
Ya mungkin lebih keras pertarungan kampanye tahun ini.
Keras dalam arti ya mungkin logistik mungkin.
Kalau modal dengkul itu datang gitu ya.
Dan semuanya tuh jurusnya waduh waduh waduh waduh waduh gitu ya.
Dan nggak nyesel ya, emang beginilah sistemnya.
Dan gue makanya pengen coba fight sebaik mungkin.
Jadi kalau gua nggak dipilih, bukan berarti modal dengkul nggak bisa.
Emang lo nggak cukup merasa.
Emang lo kalibernya nggak cukup jadi anggota dewan.
Lain-lainnya itu gue anggap itu sebuah apa ya?
Hal-hal sistemik yang di luar kendali gue juga.